Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Pemerintah berencana mengajukan revisi Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2000.
Tentang Tentara Nasional Indonesia atau TNI.
Persoalan batas usia pensiun menjadi poin yang akan direvisi.
Selain itu, persoalan para perwira non-job.
Juga menjadi salah satu masalah prioritas yang akan diselesaikan.
Pemerintah berencana mengajukan revisi Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2000.
Tentang Tentara Nasional Indonesia.
Salah satunya klausul perubahan terkait batasan usia pensiun.
Untuk Bintara dan Tamtama.
Dikutip detik.com, Presiden Joko Widodo memerintahkan jajarannya.
Merevisi peraturan mengenai masa pensiun prajurit TNI.
Dengan memperpanjang usia pensiun dari 53 tahun menjadi 58 tahun.
Sementara Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto.
Menilai kebijakan Presiden Jokowi.
Memperpanjang usia pensiun menjadi 58 tahun sudah tepat.
Dilansir dari website Puspen TNI,
Pengelolaan Sumber Daya Manusia TNI.
Berbasis kompetensi merupakan bagian dari program.
Hari kerja Panglima TNI Hadi Cahyanto.
Mencuatnya persoalan para perwira non-job.
Menjadi salah satu masalah prioritas untuk diselesaikan.
Di sisi lain, Panglima TNI sudah berkirim surat.
Kepada kementerian dan lembaga terkait.
Yang nantinya akan ditempati oleh perwira TNI.
Surat tersebut sudah dibahas.
Dan akan segera diajukan kepada Presiden.
Kementerian dan lembaga itu antara lain.
Kemenko Kemaritiman, BNPB, Bakamla, dan BNPT.
Sejumlah lembaga ini sebelumnya tidak diisi anggota TNI.
Karena terbentuk setelah Undang-Undang TNI tahun 2004 diberlakukan.
Sehingga tidak termasuk dalam 11 kementerian dan lembaga sipil.
Yang boleh diisi anggota TNI aktif.
Meski memasuki lembaga sipil, Menteri Pertahanan.
Membantah tudingan kembali diberlakukannya dwifungsi ABRI.
Sementara itu, Menko Maritim membenarkan bahwa lembaganya nantinya akan diisi oleh perwira TNI aktif.
Kajian serta surat permintaan dari Panglima sudah diterima.
Dan nantinya akan diambil keputusan oleh Presiden.
Selain Kemenko Maritim, sejumlah lembaga lain juga diincar.
Untuk penempatan perwira TNI berpangkat kolonel hingga bintang 1.
Di antaranya BNPB, BNPT, Bakamla, dan lainnya.
Di Polhukam saya kan pernah Menko Polhukam.
Ada juga jabatan tempatin tentara, ada tempatin sipil.
Di Menko Maritim kan juga ada keamanan di sana.
Jadi kalau keamanan maritim masa ditangani orang yang tidak ngerti.
Ya bakal taruh aja angkatan laut di situ. Udah semua.
Dan kajiannya sudah kita lakukan dan tidak ada membuat seperti isu di luar di.
Fungsi ngarang aja itu.
Sekarang masa kamu anu percaya laut itu yang orang punya pengalaman.
Punya karir di situ lebih bagus daripada orang yang tiba-tiba naik.
Kan tidak bisa juga.
Ombudsman Republik Indonesia.
Mengingatkan adanya potensi maladministrasi terkait dengan rencana penempatan perwira TNI dalam jabatan sipil.
Terutama terkait Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 tentang TNI.
Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang ASN.
Dan Peraturan Pemerintah Nomor 11 Tahun 2017 tentang Manajemen Pegawai Sipil Negara.
Institusi Tentara Nasional Indonesia saat ini tengah menghadapi masalah serius.
Yaitu banyaknya personel berpangkat kolonel dan perwira tinggi bintang 1 yang tidak kebagian jabatan.
Sejumlah kiat dilakukan agar para perwira ini memiliki pekerjaan. Di usia lebih dari 73 tahun, Tentara
Nasional Indonesia atau TNI kini menghadapi masalah serius.
Kali ini bukan masalah alutsista atau konflik bersenjata.
Tetapi masalah kelebihan personel di pangkat tertentu.
Saat ini, institusi TNI mengalami kelebihan personel terutama pada pangkat.
Tiga atau kolonel dan perwira tinggi bintang 1.
Menurut data, di tahun 2017 terdapat lebih dari 4.200 personel TNI berpangkat kolonel.
Sementara kebutuhannya hanya sekitar 3.400 saja.
Untuk jajaran perwira tinggi terdapat 777 personel.
sedangkan ruang jabatan yang ada hanya enam ratus tiga puluh enam

Masalah ini sebenarnya sudah terdeteksi sejak tahun 2007 lalu.
Laju pertumbuhan personel berpangkat kolonel terus tumbuh dan bertambah banyak.
di tni angkatan darat misalnya pada tahun dua ribu sepuluh terdapat delapan ratus lima puluh enam perwira berpangkat kolonel

Jumlah ini terus bertambah hingga di tahun 2017 menjadi dua kali lipat atau sekitar 1.600 personel.
Dalam kurun waktu yang sama, ruang jabatan yang tersedia hanya bertambah

Hasil, kini banyak kolonel yang ditempatkan sebagai staf-staf pembantu.
kelebihan personel ini terjadi karena beberapa faktor
Kelebihan personel ini terjadi karena beberapa faktor.
Yang pertama adalah berakhirnya dwifungsi ABRI pada tahun 1999 lalu.
Dengan dwifungsi, personel ABRI bisa ditempatkan di institusi sipil termasuk fraksi ABRI di DPR.
Akibatnya, lulusan Akabri sebelum masa reformasi yang jumlahnya cukup banyak.
Dan saat ini banyak berpangkat sebagai kolonel kehilangan ruang jabatan.
Faktor kedua adalah perpanjangan usia pensiun bagi perwira tinggi.
dari lima puluh lima tahun menjadi lima puluh lima tahun

Usia pensiun itu berdampak pada masa guna golongan perwira tinggi.
Yang kemudian menghambat gerak laju pergerakan personel berpangkat kolonel dan ke bawahnya.
Solusi yang saat ini ditawarkan pun masih tetap berkisar pada pengembangan organisasi satuan TNI.
Tahun lalu misalnya, TNI membentuk Satuan Komando Armada 3 TNI AL dan Pasukan Marinir 3 di Sorong.
Komando Operasi TNI AU 3 di Biak.
serta divisi tiga kos rad di sulawesi selatan

Itu, direncanakan akan ada kenaikan tingkat beberapa korem.
Korem yang tadinya dipimpin kolonel akan dijabat oleh perwira bintang 1.
Solusi ini akan membuka peluang 60 jabatan kolonel dan bintang 1.
Bahkan, TNI juga berencana mengkaryakan sebagian prajuritnya ke institusi sipil.
Di kementerian-kementerian kan perlu juga ada tentara yang ada satu.
Tapi kan tidak seluruhnya dong, terlalu banyak. Gitu ya.
Kalau kayak di negara, terutama Singapura ya, itu dia kan pensiun umur 50 tahun.
Itu kalau perwira sudah kira-kira nggak bisa jenderal, umur 45 dia berhenti.
Salurkan perusahaan-perusahaan itu.
Kita akan secara bertahap terus akan mengembangkan organisasi-organisasi seperti Kogabwilhan, ya, Koopsus TNI.
Kemudian kita juga berencana untuk merevisi undang-undang.
34 tahun 2004 pasal 47 adalah kita menginginkan bahwa lembaga kementerian yang bisa diduduki.
Diduduki oleh TNI aktif.
Entah itu eselon 1, eselon 2, tentunya akan juga menyerap pada eselon-eselon di bawahnya.
Sehingga kolonel bisa masuk di sana.
Bagi sebagian pihak, solusi ini bukanlah memecahkan masalah.
Apalagi uniknya pada pangkat di bawah kolonel seperti letnan hingga letkol justru terjadi kekurangan personel.
Contohnya, dari 24.000 ruang jabatan yang tersedia, hanya terdapat hampir 15.000 personel berpangkat letnan.
Akibatnya, di masa depan bisa jadi.
Kekurangan personel akan semakin besar.
Karena itu Kementerian Pertahanan dan Mabes TNI harus berani mengambil terobosan baru.
Tetapi yang mesti kita pikirkan ketika kita menaikkan tingkat daripada satuan tersebut.
Itu kan nggak cukup personil.
Kita harus berbicara tentang logistiknya, kita harus berbicara tentang infrastrukturnya, kita harus berbicara tentang anggaran sudah pasti gitu, dan latihan dan apa pun.
Dan mungkin malah berdampak ke doktrin.
Pada on the long run, perubahan strata.
Itu akan berpengaruh kepada doktrin perangnya juga.
Nah, ini menurut saya harus dimatangkan dulu.
Di masa yang akan datang, TNI perlu secara berani membenahi struktur personel mereka.
Kelebihan atau kekurangan personel secara berlebihan dipastikan bisa mengganggu kemampuan TNI dalam menjalani tugas pokoknya.
Yaitu menjaga kedaulatan negara.
Seorang perwira tinggi TNI pernah bercerita kepada saya.
Menurutnya melati itu adanya di tanah.
Dan jika kita beri pupuk, beri air dan dirawat dengan benar, maka bunga melati
Atau jabatan kolonel itu bisa kita peroleh.
Namun demikian, bintang adanya di langit.
Karena itu hanya Tuhan yang bisa memberikannya.
Anekdot ini mungkin ada benarnya dan sesuai dengan kenyataan yang ada saat ini.
Walaupun sesungguhnya kenaikan pangkat dan jabatan seharusnya dilakukan berdasarkan kapabilitas dan integritas dari orang tersebut.
Nanti boleh disampaikan.
CNN Jakarta.
Ya, polemik mengenai
Baik dari revisi Undang-Undang TNI, kemudian juga wajah-wajah dari para kolonel atau juga perwira tinggi dan juga menengah TNI yang saat ini dikatakan quote unquote non-job.
Ini menjadi mengundang atau mengundang reaksi dari banyak pihak.
Kita akan gali lebih mendalam lagi bersama dengan narasumber saya pada malam hari ini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Bu Connie Rahakundini Bakri yang merupakan pengamat militer atau analis pertahanan. Selamat malam, Bu Koni.
Dan juga ada Bu Nini Rahayu.
Yang merupakan Komisioner Ombudsman RI.
Selamat malam, Ibu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Dan juga terakhir bersama kami satu-satunya yang paling ganteng ya di studio saat ini.
Ada Mas Gufron Mabruri yang juga merupakan Wakil Direktur Imparsial.
Aku langsung saja ya, ini bertanya terkait dengan sebenarnya masyarakat sipil saat ini terutama ya.
Terutama para mereka yang bekerja sebagai aparatur sipil negara, baik dari kementerian maupun juga lembaga negara.
Ini mempunyai kekhawatiran bahwa.
Wacana ini, wacana militer masuk ke lembaga negara dan juga kementerian ini menjadi salah satu pintu pembuka untuk katakanlah era dwifungsi ABRI.
Mungkin Bu Kony bisa memberikan tanggapannya.
Pertama, tanggapan saya nggak dari kementerian lembaga yang bereaksi.
Justru dari masyarakat yang agak berlebihan parnonya terhadap difungsi ABRI.
Jadi itu yang mesti lurus dulu.
Dan menurut saya sebenarnya kenapa mesti jadi khawatir ya?
Gini, kita harus bicara dulu dari dasarnya dulu apa.
TNI ini punya siapa?
TNI itu punya rakyat Indonesia.
TNI sedang bermasalah.
Yang mesti menyelesaikan siapa?
Nah, yang diajukan oleh Panglima TNI adalah bagaimana menempatkan beberapa perwira kemudian kepada kementerian dan lembaga terkait.
Misalnya saja, misalnya punya keahlian kapal perang, dia harus di PT PAL.
Dan sudah di PT PAL.
Atau yang harus membantu KKP, sudah di KKP juga gitu.
Jadi buat saya kan jadi ribut tiba-tiba ini seolah-olah big things tuh enggak juga, mereka sudah di sana kok.
Kalau kita mau bicara soal undang-undang dan nggak boleh sama undang-undang, tarik semua sekarang dari KKP, dari semua Bakamla itu bubar itu organisasinya.
Jadi kita juga lihat logik aja lah.
Nah sekarang kalau mau dibahas apakah kita harus review undang-undang atau tidak, menurut saya nggak usah jadi jauh-jauh ke revisi undang-undang.
Lihat aja keperluannya apa.
Dan buat saya agak mengherankan begitu TNI yang sudah berpendidikan, berpengalaman, dan karir jenjangnya itu jelas ya.
Kalau saya sama TNI itu selalu begini.
Mereka itu sangat jelas merah putih.
Mohon maaf dengan segala hormat.
Dibandingkan dengan orang-orang partai, korlap-korlap lapangan tiba-tiba di kementerian lembaga jadi komisaris apa-apa, kok pada nggak ada yang ada reaksi.
Jadi kalau saya melihatnya kita jangan juga terlalu parno.
Jangan terlalu juga terlalu khawatir gitu terjadi seolah-olah kedekatan atau disfungsi tadi.
Kalaupun terjadi, memang sejarahnya juga tentara kita memang dekat sekali dengan rakyat gitu.
Nah, saya nggak mau bilang bahwa ini boleh atau nggak boleh, atau nanti pasti udah lebih jago dari undang-undang ya.
Tapi begini, kembali tadi ke statement saya awal.
TNI punya masalah dan itu masalah kita.
Kalau sekarang ini tidak diizinkan, apa pun mau bilang undang-undang, mau bilang apa, saya tanya lagi.
Jangan cuma bilang ketakutan kepada dwifungsi.
Dan optionnya menurut saya Panglima juga sudah over.
Maka beberapa satuan itu akan dinaikkan tingkatannya sehingga mereka kemudian bisa dialihkan, apa disalurkan.
Misalnya contoh Lanal atau misalnya Lanut tipe C, tipe B akan naik ke tipe A.
Cuman mesti diingat, begitu pangkatnya naik, tadinya misalnya cukup kolonel, lalu kemudian dia menjadi bintang satu, organisasi itu akan berubah.
Oke, ada restrukturisasi lagi ya?
Sekarang dari lanal kecil yang akan naik tingkatannya, maka semuanya akan berubah.
Pelatihannya akan berubah, infrastrukturnya berubah, doktrin di situ akan berubah.
Dan artinya apa sih? Anggaran berubah.
Nah, sekarang kan tinggal kita lihat aja nih, kita mesti konsekuen.
Jangan ini dilarang, itu nggak boleh, terus nggak ada solusi.
Itu yang saya sekarang melihatnya seolah-olah semua emosi aja, tapi terus tidak memberikan solusi untuk TNI.
Gimana Mas Gufron, apakah ini solusi yang paling efisien dan juga efektif?
Atau ada opsi lain yang menurut Mas Gufron ini lebih pas?
Ya, pertama saya kira gini, kita tidak parno ya.
Artinya dengan tadi yang dibilang sama Mbak Kony ya.
Kekhawatiran yang muncul dari masyarakat terkait dengan potensi kembali.
Dwifungsi ABRI gitu ya, atau TNI sekarang.
Tentu saja sesuatu yang sangat wajar gitu ya.
Dalam artian bahwa masyarakat punya pengalaman politik 32 tahun.
Ya kan, masa Orde Baru menghadapi militer yang waktu itu menjadi instrumen rezim gitu kan.
Kemudian sudah bersusah payah 98, 99 gitu kan.
Mengubah apa namanya sampai Indonesia masuk ke era reformasi.
Itu kan perjuangan yang sangat panjang dan ada korban gitu ya.
Dan itu berdarah-darah gitu, termasuk.
Mendorong perubahan-perubahan politik termasuk juga di situ reformasi TNI gitu.
Jadi dari pengalaman historis itu gitu ya.
Dan dalam realitasnya gitu ya.
Kita juga melihat ada dinamika gitu ya.
Kekinian, terutama terkait dengan peran militer yang semakin masuk ke dalam.
Pelan-pelan gitu ya.
Terutama dalam konteks keamanan dalam negeri gitu ya.
Kita pengen mengingatkan terutama kepada pemerintah.
Untuk tidak membuka ruang pintu bagi kembalinya peran dwifungsi ABRI.
Yang dulu berlaku.
Pada masa Orde Baru.
Dan sudah dihapus pada tahun 98 gitu.
Nah, tentu saja gitu ya.
Masalah penumpukan apa namanya.
Masalah penumpukan perwira menengah gitu ya.
Perwira non job di TNI.
Itu memang harus diselesaikan.
Kita dukung gitu.
Tetapi kalau pilihannya adalah kemudian dengan membuka pintu gitu ya.
Mereka masuk ke ranah sipil.
Kalau saya nggak salah akan ada 60 pos ya.
Di luar yang ditetapkan di dalam undang-undang.
Tentu saja itu solusi yang akan menimbulkan.
Tidak hanya di TNI sendiri.
Tapi juga di ranah pemerintahan sipil.
Mas Gufron, saya ingin mengingatkan sendiri sih.
Dari Direktur Imparsial atau Mas Al Arafi sendiri.
Juga sudah mengatakan sih ada beberapa solusi.
Yang dikira cukup pas gitu.
Seperti mungkin kayak menjalankan program Zero Growth.
Untuk mengatasi jarak antara struktur dan juga personal.
Tapi mungkin bisa dijabarkan lebih lanjut, Mas Gufron?
Ya, artinya kan gini.
Memang ada beberapa persoalan gitu ya.
Langkah-langkah apa yang harus dilakukan.
Terutama untuk mengatasi penumpukan ini.
Salah satunya adalah zero growth tadi gitu ya.
Jadi menyeimbangkan antara misalnya proses rekrutmen.
Dengan ketersediaan jabatan.
Itu memang harus dibangun secara ketat.
Termasuk juga yang kedua tentang misalnya.
Memperketat proses seleksi sekolah misalnya.
Sesko gitu ya.
Dan juga yang ketiga misalnya.
Kenaikan pangkat gitu.
Yang harus dibangun atas dasar misalnya.
Bukan faktor yang lain gitu.
Nah, problem hari ini.
Ketiga hal tadi kita lihat.
Ada sejumlah persoalan.
Sama dalam proses rekrutmen.
Yang setiap tahun itu di apa namanya diterima.
Dalam jumlah yang besar.
Tetapi tidak mempertimbangkan soal posisi misalnya.
Kedudukan, pangkat dan sebagainya.
Jabatan gitu, ketersediaan.
Nah, kemudian juga soal kenaikan pangkat gitu ya.
Nah, yang sering kali dalam catatan kita.
Mengabaikan satu soal kompetensi dan juga soal prestasi gitu.
Lebih misalnya faktor kedekatan, koneksi dan lain sebagainya.
Nah, ini yang harus dikoreksi secara besar-besaran.
Sehingga problem hari ini gitu ya.
Adanya penumpukan itu bisa dihindari gitu.
Daripada misalnya mengambil satu langkah.
Satu jalan pintas.
Yang menurut saya.
Itu akan menimbulkan masalah baru.
Bukan hanya dalam tata pemerintahan demokrasi.
Tetapi juga kehidupan politik kita gitu loh.
Kita udah jauh-jauh, udah.
udah berjuang sembilan puluh delapan
Kita mau balikin lagi gitu kan.
Aku sih tadi menarik.

Boni kayaknya juga mau menyatakan sesuatu ya.
Menanggapi pernyataan dari Mas Gufron.
Dan juga sebenarnya saya juga ingin menggali sedikit lebih lanjut.
Terkait dengan pernyataan dari Ombudsman RI.
Terkait dengan adanya kekhawatiran.
Adanya proses atau praktek maladministrasi.
Yang ditakutkan bakal terjadi ketika wacana ini diberlakukan ya.
Tapi akan kita bahas di segmen berikut ya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, tadi Mas Gufron Mabruri sebagai dari Wakil Direktur Imparsial ini menjawab.
Mengenai solusi-solusi apa saja yang dirasa lebih pas.
Untuk mengatasi polemik yang terjadi di TNI.
Tapi tampaknya Bu Kony mempunyai argumen yang menjadi counter dari Mas Gufron tersebut.
Pertama gini, yang mau saya counter itu masalah zero growth ya.
Tapi sekarang begini.
Jangan sampai kita ini bicara supremasi sipil atas militer.
Yang melupakan tugas kewajiban militer yang sesungguhnya.
Kalau kita lihat tantangan ke depan ini apa?
Tidak bisa tidak, apalagi dengan visi nawacita presiden.
Kemudian kita menjadi negara poros maritim dunia.
Mau nggak mau tentara kita harus tumbuh.
Karena dari tentara yang inward looking kemudian menjadi outward looking defense.
Dan menurut saya zero growth malah nggak mungkin.
Ini yang menurut saya justru mesti disikapi juga oleh sipil dan.
Jadi jangan sampai dia bilang dia harus memprofesionalkan tentara.
Tapi kemudian tentara yang juga nggak diprofesionalkan.
Nah, zero growth itu nggak mungkin menurut saya dengan visi poros maritim dan Nawacita.
Itu nomor satu.
Nomor dua, ya kan.
Ini juga jangan sampai seolah olah kekhawatiran ini berlebihan.
Sehingga tadi saya bilang kalau memang konsekuen.
Sekarang semua yang di KKP, semua yang di PTDI, PT PAL, PT apa, tarik dong.
Itu bicara undang-undang mereka ada di sana.
Jadi jangan sampai ini kalau tiba-tiba muncul jadi soal sesuatu yang baru.
Itu nggak yang baru.
Tapi bahwa kemudian Panglima memberikan masukan dan jalan keluar seperti itu.
Itu harusnya kita tanggapi dulu.
karena begini loh
Nggak mungkin Panglima itu memutuskan tanpa ada pertemuan-pertemuan yang sangat strategik.
Dan memikirkan dampaknya gitu.
Dan saya nggak sepakat kalau seolah-olah dengan masuknya mereka kepada ranah kementerian lembaga sipil.
Seolah-olah perdarahan di tahun 98 itu kemudian terjadi.
Terjadi ada kemunduran.
Nggak juga seperti itu gitu loh.
Dan menurut saya konsekuensi itu sangat jelas.
Kalau memang nggak mau itu, oke.
Kita profesionalkan tentara.
Tadi bangun dia menjadi tentara yang betul-betul.
Kasih semua tugasnya.
Tidak cuma menaikkan pangkat loh.
Merubah satuan.
Tapi memberikan semua fasilitas.
Which is resikonya kewajiban sipil tidak lagi boleh ada argumentasi gun versus butter.
Ya udah GAN saja.
Tapi saya sepakat ada masalah yang kita harus selesaikan di dalam TNI sendiri.
Dan itu saya setuju tuh.
Saya sih nggak melihat yang tadi soal.
Kepangkatan yang berdasarkan apa?
Yang paling parah di TNI itu yang nggak terjadi di luar negeri adalah.
Kita ini punya sistem.
Yang menurut saya salah.
Bapak asuh, anak asuh, adik asuh, kakak asuh, apa asuh.
Nah, si asuh-asuh ini yang menurut saya sudah harus selesai.
Jadi kita profesional aja.
Nggak ada yang asuh-asuhan.
Ini tadi kan lihat nggak growth-nya tuh tumbuh.
Kalau kita perhatikan diagram itu lebih detail.
Itu akan terjadi pada saat misalnya lompatan angkatan.
Karena sistem saudara asuh, adik asuh, kakak asuh itu akan membawa gerbong.
Nah, gerbong itu mempercepat penumpukan.
Padahal tadi memperbesar TNI yang jadi profesional saya sudah susah.
Tambah lagi ada penumpukan.
Bu Kony, tadi saya tertarik untuk mendalami.
Apa sih sebenarnya yang terjadi dalam internal tubuh TNI sendiri?
Sampai perlu dengan restrukturisasi seperti ini.
Tapi saya harus dengarkan dulu.
Kekhawatiran dari Ombudsman Republik Indonesia ya Bu Nini.
Ya, terkait dengan takutnya ada pelanggaran atau praktek maladministrasi.
Mungkin bisa dijabarkan lebih lanjut.
Ya, Ombudsman hanya berposisi bahwa kami ini memang.
Melakukan pengawasan ya.
Salah satu hal yang kami awasi ketika ada rencana dari TNI.
Kemudian akan masuk pada jabatan sipil.
Padahal kita semua tahu di Undang Undang TNI.
Tugas utamanya adalah memang terkait dengan pertahanan.
Dan kalau mereka mau melakukan upaya perubahan ke sipil misalnya.
Ya tentu harus diikuti sistem yang ada.
Bagaimana sistem yang ada.
Ya.
Dirubah dulu undang-undangnya.
Dirubah dulu undang-undangnya.
Wacana perubahan undang undang ini kan sudah sejak lama.
Tapi lagi-lagi kan mentok tuh nggak bisa selesai sendiri di tubuh TNI gitu.
Maka kalau tadi Apa yang membuat mentok?
Nah itulah, mungkin pihak TNI lah yang harus kemudian membuka.
Kenapa selama ini upaya melakukan revisi terhadap undang undang ini.
Selalu saja mentok.
Nah, nggak ada asam, nggak ada gunung gitu ya, garam.
Tiba-tiba Ribeh mau masuk ke wilayah sipil.
Di undang-undang itu sudah jelas, Mbak.
Di pasal 47 itu bahwa memang ada jabatan jabatan sipil yang diperbolehkan.
Di SAR ya, di pertahanan, keamanan ya, di BNN, Menko Polhukam gitu.
Itu pun setelah kementerian lembaga meminta.
Nah, kalau ini tidak diminta ya sudah.
Kalau misalnya di tubuh TNI ada kelebihan segala macam yang tadi seperti Ibu Koni sampaikan.
Itu persoalan yang harus dipecahkan oleh TNI.
Bukan kemudian melempar ini dengan cara cara yang unprosedural.
Kenapa kami sebut maladministrasi?
Ini undang-undangnya, patuhi.
Ini aturan, apalagi di Undang-Undang ASN nomor 5 dan PP-nya sudah jelas.
Sebetulnya sudah menutup pintu.
Kalau kita lihat pasal 155 sampai 158.
Sebetulnya sudah menutup pintu keterlibatan di sipil.
Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 tentang Tentara Nasional Indonesia yang nantinya akan menjadi subjek untuk direvisi.
Dia harus mundur.
Dia harus mundur dan ikut fit and proper test seperti pola di sipil.
Kan kita juga nggak boleh melakukan diskriminasi.
Yang di sipil saja melalui fit and proper test yang panjang, tiba-tiba TNI langsung menempati posisi.
Problem mengenai umur dan juga kemampuan dari personel.
Ketika seseorang mau masuk birokrasi, ini nanti kan akan berhubungan dengan masyarakat sipil yang mungkin ini tidak dulu ini tidak dipersiapkan.
Saya tidak menafikan bahwa orang-orang TNI pinter segala macam ya.
Saya tahu lah.
Saya juga sama-sama pernah mengikuti pendidikan di Lemhanas.
Mereka jago-jago semua gitu.
Tapi akan berpotensi maladministrasi kalau prosedur ini tidak diikuti.
Selama ini memang saya melihat adalah TNI yang ditempatkan di.
Bahkan banyak MOU MOU kan, Mbak, dengan kementerian lembaga.
Tapi itu tidak terkait dengan posisi jabatan struktural.
Nah, oleh karena itu saya kira ke depan lebih baik dilakukan perbaikan di peraturannya terlebih dahulu gitu.
Kami ingin terus melakukan pendalaman.
Kami akan mengundang sejumlah pihak untuk kita dengar juga.
Termasuk dari Panglima.
Sesungguhnya yang mau diinginkan apa.
Pasal-pasal apa saja, Bu Nini, yang menjadi target atau prioritas utama?
Ya, misalnya di Undang-Undang ASN.
Karena ini saya dengar juga sudah dibahas dengan Kementerian Menpan ya.
Misalnya di PP 11 tahun 2017 itu kan sudah diatur 155 sampai 158.
Sebetulnya kalau melihat ketentuan itu, jabatan itu sudah ditutup rapat sebetulnya.
Pelibatan TNI ke jabatan sipil. Kenapa?
Karena dia harus mundur.
Kalau di pola seleksi itu kemudian mereka tidak masuk, dia nggak bisa lagi juga kembali ke militer.
Nah, ya kayak AHY lah waktu itu mengikuti proses politik itu.

Nggak bisa lagi balik begitu. Jadi itu fair kan.
Nah, saya kira proses itu dulu yang harus dipenuhi supaya ini kan kami ombudsman ya sebagai peringatan dini saja.
Saya kira tidak dalam posisi membuat ribut, enggak.
Justru kami ingin supaya dengan sikap kehati-hatian.
Karena ini punya implikasi yang sangat besar gitu.
Sebelum Bu Kony menanggapi, saya ingin menanyakan Mas Gufron mungkin ada yang perlu ditambahkan.
Ya, saya setuju ya tadi apa yang disampaikan sebelumnya ya.
Bahwa sebenarnya kan aturan main gitu ya.
Undang-undang di dalam undang-undang TNI itu kan sudah jelas gitu ya.
Ini kan aturan organik gitu ya.
Yang semua orang gitu ya.
Harus melihat itu gitu ya sebagai aturan organik yang menjadi acuan gitu.
Ketika misalnya berkaitan dengan TNI gitu ya.
Entah itu dalam konteks penempatan misalnya di beberapa dalam jabatan-jabatan pemerintahan misalnya.
Ataupun misalnya ketika kita mau melibatkan mereka dalam tugas-tugas lain di luar sektor pertahanan.
Itu kan aturannya sudah jelas.
Diatur dengan apa secara apa sudah jelas di dalam Undang-Undang TNI gitu.
Nah, sehingga.
Sebagai aturan organik gitu ya.
Yang mengatur tentang TNI itu harus jadi rujukan gitu.
Nah, kemudian yang kedua.
Apa terkait dengan apa penempatan apa perwira di jabatan-jabatan apa.
Itu kan sudah jelas di pasal 47 gitu ya.
Tidak bisa dan tidak boleh di luar yang ditentukan di dalam pasal itu.
Ada 10 jabatan gitu kan.
Memang jabatan-jabatan itu memerlukan kompetensi militer misalnya.
Dan itu juga ada prosedur.

Seperti apa, Mas? 750.
Orang saat ini atau perwira tinggi dan juga menengah yang kalau misalnya dikabarkan berdasarkan informasi Nah, itu.
Justru perlu kita dengar dari Panglima.
Mereka punya sumber daya yang begitu bagus.
Itu kan tentu ketika menaikkan menjadi perwira segala macam.
Itu kan sudah melalui Segala macam. Uji kompetensi.
Resource-nya yang dimiliki itu kan udah dipertimbangkan.
Nah, mereka harus yang mengusulkan ini untuk apa gitu.
Tapi kalau mengusulkan ya jangan juga dengan cara cara nabrak peraturan.
Kan gitu aja sebetulnya. Oke.
Tentu ini bukan hanya tentang prosedur gitu ya.
Tadi misalnya juga disinggung.
Ini juga bicara tentang kompetensi gitu ya.
Yang tentu militer memang dididik dalam satu lingkungan pendidikan gitu kan.
Yang tentu saja ketika masuk ke dalam ranah sipil ada kompetensi-kompetensi yang memang tidak dimiliki misalnya gitu ya.
Kemudian yang kedua juga bicara tentang kultur gitu.
Loh.
ada lingkungan pendidikan
Ada lingkungan apa birokrasi pemerintahan.
Yang tentu saja lingkungan ini menjadi sesuatu yang sangat penting untuk digarisbawahi.
Bahwa ketika misalnya tentara kemudian tiba-tiba masuk gitu ya.
Terlebih lagi tidak melalui prosedur yang apa namanya yang ditetapkan.
Kemudian secara kompetensi juga misalnya gitu ya.
Ada orang-orang sipil yang sebenarnya dia lebih mampu untuk duduk di dalam posisi posisi itu.
Kemudian secara kultur juga.
Ini lingkungan baru, tentu saja ini akan menimbulkan masalah-masalah lain dalam tata kelola pemerintahan di kementerian tersebut.
Tapi sebenarnya kita juga penasaran ya Mas Gufron, Bu Nini dan juga Bu Kony ya.
Terutama terkait dengan membedah sebenarnya yang terjadi dalam internal TNI terkait dengan posisi dari perwira tinggi.
Dan juga menengah seperti yang sudah saya katakan tadi dari informasi terkini.
Orang tidak atau berada dalam kondisi non job.
Mungkin Bu Kony juga bisa.

Sampai perlunya restrukturisasi seperti saat ini.
Tapi kita akan bahas di dalam segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Prime News masih segera.
Masih akan segera kembali.
masih akan segera kembali
Salah satu pertanyaan terbesar terkait dengan wacana masuknya perwira baik dari
Perwira menengah maupun juga tinggi ke ranah sipil saat ini adalah mengapa?
Apa yang terjadi dalam internal Tentara Nasional Indonesia atau TNI ini sampai perlu ada restrukturisasi?
Bu Kony mungkin bisa menjawabnya.
Begini, ketika kita bicara soal penempatan itu adalah salah satu yang diajukan oleh TNI.
Untuk bagaimana kemudian menempatkan orang-orang baik dan terdidik ini ke satu tempat yang dibutuhkan.
Tadi saya ulang-ulang berapa kali. Nggak mungkin Panglima tiba-tiba tahu kasih seorang perwira.
Tiba-tiba di tempat mana tanpa ada latar belakang.
Ingat ya, TNI itu semua tuh punya sistem dan wanjakti dia tuh berjalan, nggak seperti di sipil.
Itu yang tadi saya harus ingatkan, sipil itu bisa korlap lapangan cuma bawa-bawa bendera.
Besok udah tahu direktur BUMN, komisaris BUMN dan gak ada yang komplain.
Nggak ada fit proper test.
Malah jadi aneh, malah TNI yang sudah terdidik, terlatih dan teruji harus ada fit proper test. Itu.
Itu kritik saya nomor satu terhadap civilian, terhadap kita semua nih.
Yang kedua, tadi saya bilang itu adalah salah satu jalan keluar.
Kalau TNI ditawari mau apa?
Dia pasti mendingan main.
Di ranahnya sendiri yang tadi kekhawatiran dia akan lompat-lompat tuh nggak akan ada.
Dia jadi tentara profesional dan tentara profesional itu mahal, Mbak.
Sebuah satuan yang tadinya kepalanya misalnya cuma kolonel jadi bintang satu.
Nggak mungkin satuannya itu nggak berkembang.
Contoh misalnya, sekarang kita punya Kohanunas, Komando Pertahanan Udara Nasional.
Itu bintangnya dua.
Mbak tahu tugasnya ngapain?
Cuma ngeliatin komputer aja seluruh Indonesia.
Menurut saya nggak usah bintang dua.
Kalau itu sih Pak, Letkol juga bisa.
Nah, mana konsekuensi sipil untuk memberikan seorang bintang dua?
Kepala Panglima Komando punya pesawat tempur sendiri.
Itu kewajiban sipil.
Nggak pernah ada yang bilang itu.
Semua bilang undang-undang.
Undang-undang TNI juga berhak kita ikuti dong.
TNI itu mesti dibikin profesional undang-undang loh.
Kenapa kita nggak mengejar TNI ke sana?
Terus tadi misalnya Bu Rini bilang, ini jangan sampai masalah TNI terus tiba-tiba dilemparnya jadi ke sipil.
Kan tadi udah dibilang itu salah satu yang didorong dan terkait kepada tugas mereka.
Contoh di lembaga cyber.
Kalau kita mau ambil ahli cyber, paling ahli itu dari empat angkatan ini.
Nggak laut, darat, udara, kemudian kepolisian.
Nah, kalau dia ditempatkan di situ nggak ada salahnya.
Kapal perang PT PAL itu punya sipil.
Jadinya punya BUMN.
Paling ngerti itu adalah yang mengguna dan mereka adalah pengguna.
Terus mesti dipermasalahkan juga mesti fit proper test.
Sekarang keluarin dari PT PAL semua TNI.
Bubar PT PAL-nya.
Coba tanya sama Direktur PT PAL.
Kalau ada PT PAL di sini seru nih.
Coba jangan pakai Parno tuh itu.
Jadi kita mengerti dulu masalahnya apa.
Kemudian yang kedua, saya sepakat tadi dibilang.
Bahwa ada beberapa sipil, beberapa tentara yang kalau masuk ke organisasi sipil harus melepas jabatan.
Tapi saya nggak sepakat kalau disamakan dengan AHI.
Karena akhir itu ke politik.
kalau politiknya enggak ada ampun
Oke, harus netral ya.
Tapi kalau ke organisasi kita lihat.
Dulu organisasi apa?
Contoh misalnya sekarang Pak Doni Monardo.
Itu jelas dia akan berhubungan sebagai bencana, dia akan berhubungan langsung dengan TNI.
Itu jangan dilepas dong.
Justru perlu bintang tiganya untuk kemudian mengendalikan pada saat terjadi bencana.
Tapi ada yang tidak misalnya berhubungan langsung dengan TNI.
Nah, itu mungkin kalau itu saya sepakat.
Yang nantinya tugas kerja lembaga kementerian tersebut tidak berhubungan langsung dengan tentara.
Ya itu mungkin harus ada konsekuensi dia melepaskan posisi bintang dan pangkat militernya.
Jadi ada lihat dulu tugas kementerian lembaganya apa.
Tidak bisa main di sama.
Spesifikasinya ya.
Kalau Bu Nini gimana?
Kan memberi kesan bahwa emang beda loh TNI dengan non TNI.
Maksud saya, ya, maksud saya, ya, tapi bukan berarti, bukan, tapi bukan berarti dari masyarakat sipil tidak ada yang memiliki kemampuan yang sama. Semuanya
Bukan begitu, Bu.
bahwa mereka masuk kan kemampuan yang sama
Tapi enggak.
Bu Kony, biar Bu Nini menyelesaikan dulu ya.
Mendiskriminasi seakan akan itu yang bisa melakukan hanya TNI.
Enggak, saya nggak bilang gitu. Saya nggak bilang gitu. Saya nggak bilang gitu.
Tapi itu parno juga kalau kemudian menafikan bahwa.
Belum apa udah anggap disfungsi loh Bu.
Itu udah salah sekali. Saya
Tidak mengatakan ke sana, Bu.
Ketika mengatakan bahwa hanya itu, hanya TNI yang bisa melakukan itu parno banget.
enggak enggak enggak
yang saya bilang tadi sesuai dengan keahlian bu
Adalah, ya makanya sesuai dengan keahlian.
Jadi nggak mungkin panglima taruh sembarangan gitu.
jadi enggak usah fit proper test
Itu harus dong, nggak bisa juga.
enggak kalau keahlian sesuai keahlian enggak usah bu
Tadi saya bilang misalnya komandan kapal di PT PAL ngapain lagi fit proper test?
Udah jelas-jelas di ahli kapal. Lah.
Saya nggak bilang begitu, Bu, tapi.
Bahwa dia nggak usah harus dibeli properti.
Tapi tetap.
Karena aturan di Undang-Undang ASN fit ini penting. Nah, ini aturannya mungkin yang

pada saat aturan itu lahir
Karena begini, kan kemarin itu yang kita tahu ada empat ya.
Ada empat yang mau dilakukan.
Satu, penempatan militer di jabatan sipil.
Penempatan unit di struktur tertentu.
Ada permintaan peningkatan status dan jabatan.
Lalu ada perpanjangan usia.
Yang lain-lain yang terkait internal TNI ya sudah lah.
Itu memang kebijakan TNI.
Saya sepakat dengan Bu Kony, ini urusan masyarakat sipil juga.
Sesuai dengan pasal 5 di dalam Undang-Undang TNI.
Berdasarkan keputusan dan kebijakan politik.
Itu artinya tidak bisa pemerintah sendiri.
Harus ada unsur masyarakat di situ.
Rubah dulu undang-undangnya.
Oke, tapi sampai dengan saat ini sih belum ada pembahasan ya.
Nah, itu dia.
Kalau ini tidak mau maunya.
Pokoknya menurut kami itu baik.
Menurut kami itu penting.
Lah, ini negara.
Ini state ada aturannya.
Dan sudah diatur di situ.
TNI adalah alat negara di bidang pertahanan.
Yang dalam membuat kebijakannya berdasarkan keputusan dan kebijakan politik negara.
Nah, kebijakan politik negara tadi Bu Kony.
Nggak bisa pemerintah sendiri, TNI sendiri.
Pokoknya saya ini nggak bisa.
Ya tetap harus melibatkan DPR.
Itu kan perdebatan kita seru.
Waktu kita bikin undang-undang konflik sosial juga.
Kapan TNI dibutuhkan?
Karena ini ada ranahnya, Mbak.
Jadi itu yang kemudian kami dari Ombudsman menganggap ini peringatan dini bagi kami.
Kalau ini tetap dilakukan tanpa melakukan perubahan aturan terlebih dahulu.
Lalu meletakkan posisi TNI, jabatan TNI di jabatan-jabatan sipil.
selain di pasal empat puluh tujuh tidak diikuti
Diikuti itu maladministrasi.
Itu potensi maladministrasinya sangat tinggi.
Oke, tapi kalau misalnya Mas Gufron sendiri, kalau misalnya dari kacamata imparsial melihat
Ada kemungkinan apa saja sih yang bakal terjadi gitu?
Tidak hanya sosial, kemudian juga dari militer sendiri, bahkan mungkin politik.
Karena kalau misalnya kita bisa bicara ini kan lagi tahun politik ya, 2019.
Apa-apa bisa menjadi politisasi atau isu dipolitisir.
Apa saja kemungkinan yang bakal terjadi kalau dari kacamata Mas Gufron?
Ya, masalah ini kan sebenarnya salah satu dari.
Persoalan yang kita koreksi gitu ya terkait dengan dinamika perkembangan kekinian terkait dengan TNI gitu ya.
Di luar itu misalnya kita juga mengkritisi tentang pelibatan TNI di luar non pertahanan gitu.
Kemudian hari ini ada kehendak untuk membuka pintu yang semakin besar, semakin luas gitu ya.
Anggota TNI gitu ya, perwira bisa masuk di luar apa pada posisi.
Di luar yang ditetapkan di dalam Undang-Undang TNI gitu.
Nah, di luar itu tentu saja ada masalah-masalah lain yang juga kita kritisi gitu.
Apa saja yang paling krusial?
Nah, tentu saja ada beberapa persoalan gitu ya, selain yang kita diskusikan tadi gitu ya.
Terkait dengan soal pelanggaran prosedur, kemudian juga soal kompetensi yang tentu saja.
Saja itu juga perlu dipertimbangkan gitu ya.
Kemudian soal kultur dan sebagainya.
Nah, kalau kita mengacu kepada apa namanya, misalnya pengalaman di masa lalu gitu ya terkait dengan praktek dwifungsi yang salah satunya itu ya fungsi kekaryaan.
Itu kan salah satu batang apa, salah satu ya tubuh politik gitu ya. Tentara apa dwi fungsi itu kan di situ gitu ya.
Dia bisa ditempatkan di posisi posisi di luar gitu ya, sektor apa namanya pertahanan gitu.
Salah satunya tentu saja tentara misalnya ketika dia masuk secara lebih.
Dalam gitu ya.
Itu membuka ruang untuk memengaruhi di dalam proses pembuatan kebijakan pemerintah gitu ya. Yang tentu saja ini salah satu yang kita khawatirkan gitu.
Secara politik ya saya kira ya bisa banyak hal gitu ya.
karena itu muncul pada tahun ini gitu jelang pilpres dua ribu sembilan belas
Kalau pengalaman masa lalu kan dia masuk ke dalam kan dia menjadi instrumen penopang utama rejim.
Pemerintahan waktu itu gitu.
Nah, apakah hari ini akan ke arah sana misalnya, tentu saja ini pertanyaan yang harus ditanyakan kepada pemerintah gitu ya.
Yang memang mengendorse atau mendorong ruang ini semakin apa namanya semakin lebar gitu, semakin luas gitu.
Nah, kita mengingatkan pemerintah, kita punya pengalaman pada masa lalu gitu ya, yang itu tentu saja nggak boleh diulangi lagi hari ini gitu. Dan perjuangannya itu kan sudah saya kira cukup berdarah ya oleh teman-teman mahasiswa dulu 97 98 gitu.
nah kita harus kawal itu
Itu gitu ya.
Sesuatu yang sudah baik gitu ya hari ini gitu, meski ada beberapa catatan misalnya tadi disampaikan oleh Bu Kony gitu ya.
Realitasnya mereka sudah banyak terlibat kok.
Nah, kalau memang ada sesuatu yang memang itu di luar atau bertentangan dengan undang-undang TNI, ya memang harus segera dievaluasi.
Kalau memang itu penempatannya salah ya harus ditarik gitu.
Dalam segala aspek, tidak hanya dalam jabatan-jabatan yang bertentangan dengan pasal 7, tapi semua pelibatan-pelibatan militer di luar gitu yang bertentangan dengan misalnya pasal 7 ayat 2 juga harus dievaluasi dan ditarik gitu.
Kalau memang itu bertentangan dengan undang TNI. Gitu.
Baik, jadi sebenarnya pertanyaan yang paling mendasar sampai dengan saat ini, terutama untuk masyarakat sipil ya, masih perlukah masyarakat sipil ini khawatir gitu dengan adanya wacana masuknya TNI ke ranah-ranah sipil, kementerian, lembaga negara dan juga lembaga lainnya?
Mungkin Bu Kony bisa memberikan sedikit konklusi secara singkat.
Oke, kalau saya bilang nggak usah khawatir.
Oke, tidak perlu.
Saya mau konsekuen membangun tentara yang profesional.
Masalahnya ini sekarang begini.
Sipilnya nggak sanggup memberikan ke
Memberikan anggaran sesuai yang tentara profesional, kemudian tentaranya mencoba menyelesaikan masalah pun juga nggak boleh.
Makanya saya bilang kesian TNI itu.
Mendingan dibubarin aja.
Karena ke sana nggak boleh, ke sini nggak boleh.
Padahal begini, saya sih simpel.
Saya setuju.
Maka berikanlah TNI itu apa yang dia minta.
Contoh, kurang apa Presiden udah bilang tentang kita itu menjadi negara poros maritim dunia.
Itu bukan cuma visi dipasang sebagai nggak ada lambang apa-apa.
Itu meaningnya besar untuk TNI.
Artinya dia yang inward looking defense harus menjadi outward looking defense.
Tadinya kapalnya cuma perlu 50-100 meter, sekarang perlu kapal 200 meter ke atas misalnya.
mungkin tadinya nggak perlu kapal induk sekarang perlu kapal induk mesti di dua samudera
Emang kedua samudera mau pakai berenang gitu kan?
Nah, demikian juga pesawat udara.
Nggak cuma pesawat tempur berapa, kemudian pesawat pengisi bahan bakar udara mesti punya.
Nah, jangan sampai sekarang kita mau bilang TNI harus profesional.
Harus menjadi tentara outward looking defense.
Terus apa? Uangnya nggak ada.
ini semua nih
kalau kita mau melakukan tni nggak akan selesai
Nggak akan ada kejadian seperti ini kalau kita mau provide TNI kita sesuai dengan apa yang kita mau.
Dan memprovide TNI itu artinya tidak bisa tidak.
Gun versus butter sudah selesai.
Nah sekarang, kalaupun sekarang ada masalah ini, tadi saya bilang, kenapa juga mesti ribut, orang kemarin-kemarin juga Bakamla lah, KKP semua pakai TNI.
Kalau saya nih, saya simpel aja.
Kalau gitu harusnya kemarin nggak usah diumumin.
Semua aja sekarang kementerian lembaga suruh minta TNI kan selesai 750.
Nggak usah ribut.
Seperti saya melihat.
Polres sekarang mau menaikkan satuannya.
Ya kan, karena ada daerah yang makin padat sehingga si Polres tersebut kemudian mesti naik bintang misalnya.
Kok nggak ada reaksi?
Jadi TNI pun juga harusnya diperlakukan sama aja.
Nggak usah ada ketakutan yang nggak perlu gitu loh, Mbak.
Gitu. Nggak pernah, nggak mungkin Panglima berniat buruk.
Sebelum saya ke Bu Nini, ke Mas Gufron dulu saja. Ya.
Ya tentu saja kita gitu ya.
Pengen melihat TNI kita kan kuat gitu ya.
Kasih uangnya, Mas, jangan cuma.
Itu permasalahannya.
Sudah lama terjadi. Yang harus memikir apa?
Yang memikirkan ini tentu saja juga sipil harus memikirkan itu gitu ya.
Bagaimana TNI kita semakin kuat gitu ya.
Alutsistanya juga ditambah, diperkuat.
Kemudian tingkat kesejahteraannya juga harus dipikirkan.
Soal sarana, prasarana, perumahan dan sebagainya.
Capres kita sih Mas Gufron ya.
Tapi tentu saja semua itu kan harus dijalankan dengan mempertimbangkan kapasitas anggaran negara misalnya.
nah itu yang penting
Itu yang perlu dipikirkan gitu.
Tetapi semua masalah-masalah hari ini gitu ya, tentu saja itu tidak bisa gitu ya digunakan sebagai apa ya alasan untuk misalnya menabrak aturan main gitu ya.
Kehidupan politik kita gitu ya.
Demokrasi gitu ya. Saya harus.
Kenapa seolah-olah jadi ada yang mau tabrak?
Tabrak nggak ada yang mau nabrak.
Ini tuh baru cuma dikemukakan.
Jadi bukan ini loh, ini harus hati-hati.
Karena kalimat menabrak itu dibaca rakyat seolah-olah.
TNI itu sedang memaksakan sesuatu.
Ini wacana yang sedang diberikan.
Kemudian kita harus sikapi gitu loh.
Jadi jangan ada kata-kata menabrak terus.
Kesian banget TNI itu ngomong sendiri dianggap nabrak terus.
Oke, Bu Kony, Mas Gufron singkat saja.
Ini hanya salah satu aja gitu ya.
Di luar itu kan kita juga punya sejumlah catatan lain.
Terutama pelibatan-pelibatan yang bertentangan dengan undang-undang.
Nah, undang-undang TNI itu kan aturan main gitu.
Yang tentu saja sudah dipikirkan banyak hal.
Ke depannya seperti apa gitu ya.
Termasuk misalnya soal kemungkinan-kemungkinan.
Adanya kebutuhan untuk pelibatan TNI di dua sektor.
Itu sudah dipikirkan di pasal 7 ayat 2 misalnya gitu.
Nah, ini kan aturan main yang semua orang gitu ya.
Pemerintah, TNI, dan juga masyarakat sipil.
Menjadikan itu sebagai referensi gitu.
Acuan bersama gitu yang nggak bisa diterabas begitu aja.
Revisi apa yang harusnya jadi prioritas, Bu Nini?
Pertama mungkin TNI juga perlu melakukan evaluasi ya.
Kalau sekarang ini kan kami juga semua masih melihat ya.
Bahwa tadi yang disampaikan Bu Kony.
Sebetulnya TNI udah ada di mana-mana gitu.
Meskipun posisinya tidak dalam konteks menduduki jabatan tertentu gitu ya.
Nah, kalau memang kemarin prosesnya udah benar ya sudah.
Karena memang sesuai undang-undang masih diperbolehkan.
Untuk jabatan jabatan tertentu.
Tapi yang akan datang kalau itu mau dilakukan.
Lagi-lagi evaluasi internal.
Lalu yang kedua, lakukan prosesnya sesuai dengan aturan yang berlaku.
Undang-undangnya jelas, perintahnya jelas.
Kalau memang mau melakukan aktivitas di luar.
Di bidang pertahanan.
Maka harus ada keputusan atau kebijakan politik negara.
Nah, kebijakan dan keputusan politik negara itu.
Dilakukan dengan menggunakan mekanisme yang sesuai saat ini.
Ya dibahaslah di DPR.
Ya, rapat-rapat lah gitu.
Revisi undang-undangnya lah gitu ya.
Dan itu saya setuju bahwa.
Saya yakin bahwa Panglima juga sudah memikirkan ini dengan baik gitu ya.
Tetapi mudah mudahan juga mendengarkan suara kami.
Bahwa jangan sampai melakukan pelanggaran.
Karena kalau itu dilakukan.
Ada potensi penyalahgunaan wewenang.
Dan ada potensi penyimpangan prosedur dalam membuat kebijakan. Dan efeknya akan lebih besar lagi ya.
Dan efeknya akan lebih besar. Gitu.
Kalau bisa malah yang lainnya dievaluasi sekaligus.
Mekanisme yang berlaku di Studio 2 CNN saat ini sendiri.
Juga kita harus menyudahi.
Dialognya karena durasinya sangat-sangat sempit ya.
Perlu mendengarkan suara dari masyarakat sipil.
Perlu mendengarkan suara dari masyarakat sipilnya.
Kasih juga kesempatan.
kalau nggak nggak disuruh duduk di sini
Bukan, kasih juga kesempatan masyarakat sipil itu menduduki jabatan juga.
Dia juga bisa.
Mau di jabatan TNI, mau jadi panglima, oh nanti saya angkat jadi panglima.
Saya sudah hidup Bu Kony, Bu Nini.
Kesempatan masyarakat sipil menduduki jabatan sipil.
Gitu loh.
Kurang apa, Bu? Orang lapangan nggak Sesuai dengan
Pengalaman jadi jabatannya udah jadi.
Sayang sekali dialog harus sudah saya potong dulu.
Tapi kami masih akan kembali.
CNN Indonesia Prime News.
Masih akan kembali dengan informasi terkait dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan
Jangan memilih capres yang otoritas. Kami
Kami akan segera kembali.
Lebih lanjut kepada narasumber yang sudah hadir malam hari ini.
Ibu Nani.